Oleh karena itu, akan kami laporkan bagaimana kinerja kita pada hari ini.
Jumlah spesimen yang kita periksa sampai dengan hari ini terakumulasi adalah 158.273 spesimen.
Pemeriksaan dilakukan melalui dua metode, yaitu menggunakan real time PCR sebanyak 157.769 spesimen.
Dengan menggunakan tes cepat molekuler TCM sebanyak 504 spesimen.
Spesimen ini kita ambil dari 113.452 orang.
Hasil yang kita dapatkan adalah dari pemeriksaan menggunakan PCR.
Kita mendapatkan hasil positif
Dari TCM mendapatkan hasil 153 orang, sehingga total hasil positif yang didapatkan 14.
Total hasil negatif yang kita dapatkan adalah 99.420 orang.
Kasus yang akumulasi yang kita pantau untuk ODP sebanyak 248.690 orang.
PDP 30.317 akumulasinya.
Kemudian konfirmasi positif yang kita dapatkan pada hari ini sebanyak tiga.
Sehingga totalnya menjadi empat.
Kemudian kasus sembuh, kita dapatkan tambahan hari ini 91 orang.
sehingga total menjadi dua enam ratus sembilan puluh delapan
Meninggal 14 orang, sehingga total menjadi 973 orang.
Kemudian 373 kabupaten kota terdampak di 34 provinsi.
Saudara-saudara, mari kita cermati angka-angka ini.
Inilah gambaran gambaran kita.
Apakah kita telah melaksanakan
Dengan baik kebiasaan untuk mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Memakai masker, menjaga jarak, dan tetap berada di rumah.
Inilah jawaban yang mungkin bisa kita jawab masing-masing.
Oleh karena itu, tidak ada pilihan buat kita.
Hanya satu, patuhi seluruh langkah-langkah untuk memutuskan rantai penularan ini.
Tetap di rumah.
Tidak melakukan perjalanan.
Ke mana pun.
Sekali lagi, tidak mudik.
Kita tidak akan bisa memberikan jaminan.
Bahwa di sepanjang perjalanan kita tidak akan tertular dengan kasus ini.
Mari bersama-sama untuk tidak mengambil resiko.
Permasalahan ini adalah permasalahan bersama.
Karena satu orang saja sakit dan berada di tengah-tengah masyarakat.
Dia akan menjadi sumber penularan bagi masyarakat yang lain.
Oleh karena itu, tenggang rasa kita penting.
Saling mengikatkan mutlak.
Gotong royong jangan pernah diberhentikan.
Saudara-saudara sekalian, ini permasalahan kita.
Ini hanya kita yang bisa menyelesaikan.
Oleh karena itu, mari.
Mari kita lindungi diri kita.
Mari kita lindungi keluarga kita.
Mari kita lindungi lingkungan kita.
Hanya ini yang bisa kita lakukan.
Dan kita pasti bisa melakukan itu.
Pemerintah, masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat.
Semuanya bahu-membahu untuk melawan ini.
Oleh karena itu tidak ada ruang bagi siapa pun.
Untuk kemudian tidak menjalankan aksi bersama kita.
Untuk menghadapi pandemi COVID-19.
Yakinlah, kita pasti bisa.